Diduga kelebihan muatan, truk bermuatan bawang impor tujuan Surabaya Sumbawa terguling di jalur Pantura, hutan Baluran, Situbondo.
Muatan 21 ton bawang impor pun tumpah ke jalan raya dan membuat macet arus lalu lintas.
Truk bermuatan bawang bombay impor dari Surabaya tujuan Sumbawa ini terguling setelah tak kuat menanjak di ruas jalur Tekok Abu Baluran Situbondo.
Beruntung sopir dan kernet truk berhasil selamat meski bodi truk tertancap ke bahu jalan.
Akibat kecelakaan ini, muatan bawang seberat 21 ton tumpah ke jalan dan mengganggu arus lalu lintas.
Hingga Selasa siang, sejumlah warga masih terus berusaha mengevakuasi muatan bawang impor yang tumpah ke atas truk lainnya.
Sementara akibat kecelakaan ini, jalur Pantura Surabaya Banyuwangi macet hingga 2 km.